Sementara itu, seekor gajah Sumatera jantan liar ditemukan mati di kawasan konsesi hutan tanaman industri di Kabupaten Pelalawan, Riau.
Diduga gajah tersebut mati dibunuh dengan cara diracun.
Tim Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Riau menerima laporan kematian gajah Sumatera berjenis kelamin jantan.
Dari petugas hutan tanaman industri di Distrik Nilo, Kabupaten Pelalawan, Riau pada Selasa.
Dari lokasi tersebut, petugas menemukan bongkahan gula merah dengan kandungan racun yang diduga sebagai penyebab kematian hewan langka tersebut.
Gajah jantan liar yang usianya sekitar 12 tahun itu berasal dari Taman Nasional Tesso Nilo.
Bahwasanya di sekitar TKP penemuan jasad gajah, kita ada menemukan kantong yang berisi.
Dan dugaan kita, gula merah ini kan disukai oleh gajah sehingga di dalam gula merah itu dicampur dengan racun.
Dan kemungkinan gajah ini memakan gula merah sehingga mengalami kematian.
Untuk memastikan penyebab kematian dari gajah ini, sampel organ gajah sudah kita ambil.
Dan akan kita uji.